Ini kulitnya mulutnya jangan, ini baju udah.
Akhirnya ketemu ya.
Susah-susah nyarinya.
Akhirnya ketemu juga.
ya baiklah ya
Thank you.
bangun lu bangun lu
Lu.
makasih om hansip
Aduh, aduh, sakit, Pak.
Ini biang keroknya nih dia nih.
Kok kayaknya ada yang janggal ya, Dam?
Perasaan kalau di dunia bukan kalau.
Udah, kita pulang.
Ketangkep juga kamu ini ya.
Terima kasih para hansip andalan saya.
Kerja kalian luar biasa.
Apresiasi sekali.
Bener.
hidup juga ya
Dasar tukang kisul kampung lu, buang aja tuh.
Bang.
Tuh kan Pak RT, terbukti.
Ketangkep kan kolor ijonya?
Ternyata dia kalau dia Pak RT.
Pak, kebetulan cuma dapatnya warna hijau begini.
Waktu beli di pasar.
Sekarang kami akan bawa kolor hijau ini ke kantor polisi Pak RT.
Biar dia mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Oh iya bener.
Mending langsung bawa aja ke kantor polisi.
Di mana nih si kurang ajar ini?
Menyembunyikan yang diculiknya.
Korban-korban cewek-cewek semua kan?
Ditaruh di mana itu korbannya?
Cewek, aduh, Pak.
Saya nggak nyulik cewek-cewek, Pak.
Perempuan sama cewek.
Saya berani sumpah.
Saya nggak nyulik cewek-cewek.
Buat beli pulsa kuota internet.
Mana ada yang ngaku.
Diem aja mendingin kamu.
Daripada jadi abu.
Bawa aja kantor polisi.
Biar diselesaikan secara hukum.
Aku tuh yakin banget.
Yang ketangkap itu bukan kolor hijau yang asli.
Tapi yang palsu.
Itu bukan kolor hijau yang asli.
Betul tuh, Bos.
Itu bukan cendol ijo.
Kamu tuh gimana sih?
Barusan tuh aku ngomong kayak gitu.
Nggak sembuh-sembuh juga budeknya kamu.
Ini pasti ada udang di balik bakwan.
Yang asli belum ketangkep.
Ke mana cari kolor hijau yang asli?
Kalau yang tadi ditangkap manusia biasa.
Berarti kalau Ijo yang asli belum ketangkep dong.
Bang Dak Dikduk.
Nangkep kolor hijau yang asli.
Pakai bambu kuning.
Iya juga sih ya.
Yaudah yuk kita coba gimana?
Emang mungkin karena kekuatan cantik kali ya.
Jadi dia nggak mungkin nangkep.
Boro-boro bisa nangkep.
Kayak ada yang merhatiin deh.
Duh, siapa ya?
Kok deg-degan sih?
Ini baju udah kembang-kembang.
Aku gak mau nanti rusak kulit Akika. Aduh.
Salah. Loh ya kalau lapar, jangan lapor di sini dong. Ah, gimana sih? Ada.
Lapar, Bos, ganti. Adam kok malah lapar. Bang Bos, Bang Bos. Tadi saya dapat laporan dari sini.
Tadi ada orang berkolor hijau ngejar dan nangkep mamanya Zara.
Itu namanya jejepit kolor hijau. Waduh, Bos, kagetnya begitu banget, Bos. Jelek.
Jadi Omanya Zara ditangkap gimana? Gimana?
Di mana? Cepetan kasih tahu, Bang. Itu, Bos, di Gang Jambu. Ditangkapnya di Gang.
Ya udah, sekarang kita ke sana. Cepetan.
Mendingan kita langsung ke sana aja, Bos. Aduh, dari tadi juga gua bilangnya begitu.
Gimana sih lu? Udah cepet ke sana yuk.
Nasi gorengnya Rafa udah, mie gorengnya Ali.
Mentang-mentang jomblo, kayaknya baperan deh kalau ada yang merhatiin.
Tapi iya.
Halo, Mas, Kang, mau kenalan ya?
Ih, tersangka orang gila lagi. Orang gak ada siapa-siapa juga.
Lepasin! Aduh, kalau Rijo, gue gak mau ikut sama lu.

Ih, masalahnya lo tuh warnanya hijau, coba kalau ungu pasti gua mau ikut.
Ini nih bos nih, maksud saya nih bos nih. Mamanya Zara dibawa sama cendol hijau.
Tuh, lihat tuh, Bos.

Ada datang.
Waduh, ini kayaknya gue harus lari nih. Gue kenapa nggak dari tadi kabur aja ya?
Dong.
Ah, lupa. Ah.
Aduh.
aduh gimana sih aduh
Kok sendal kamu ada di muka aku sih, Dok?
Tapi kayaknya gerakan pukulannya kayak aku tahu deh itu gerakan apa.
Itu waktu ibu bos mau.
sekarang kita lapar sama pak jokowi
Emangnya kamu mau dipukul lagi?
Aduh, aku sih mau.
Tumben kamu denger.
Aduh, lepasin. Ini apaan sih? Nggak mau, mau pulang, mau pulang apa?
Kok mamanya Zara dibawa ke situ? Ini kan tempat kita latihan silat.
Ternyata benar omongan Bang Dik. Sepertinya ini mencurigakan.
Seperti bukan demit.
Aduh, ayo dong teman-teman, tolong bantuin mami aku.
Rafa punya ide.
Kita bagi tugas.